Ibu, ibu, ibu harus bertahan, Bu, ibu.
Ibu harus bertahan, Bu.
Aku titipkan.

Harus tetap dilaksanakan.
Mengingat wasiat ibumu.
Aku kembalikan lagi kepada kamu.
Apakah kamu mau ikut dengan perjalananku atau tidak?
Terima kasih karena.
Karena kamu sudah berjasa untuk keluargaku.
Karena Mas sudah.
Sudah dibebani dengan amanah ibuku.
Itu bukan perban.
Tapi tanggung jawab.
Jangan berterima kasih kepadaku.
Tapi kepada Gusti Allah.
Kita lanjutkan perjalanan kita.
Tunggu sebentar.
kamu yang sudah nolih salmi
Lepas topengmu.
toled dapat topeng itu dari mana
jangan mas said
Desa kita.

jangan mas said
Salib.
Aku
Tole dapat topeng itu.
Dari mana? Jangan, Mas Said. Ini mainan satu-satunya yang Tole punya. Le, Mas Said nanya.
Dari mana kamu mendapatkan topeng ini?
Tole menemukan topeng ini waktu.
toled sama ibu melihat segerombolan berampok
Di mana?
Desa Kulon.
Mas Said boleh pinjam topengnya.

Itu sebuah emas yang kubawakan kepadamu, Guru.
Karena aku telah berhutang budi kepada guru.
Karena kau sudah mengajarkan ilmu sihir padaku.
Nyuwun pangapura, Guru.
Aku juga ingin punya ilmu sihir seperti kawanku ini.
Apa guru bersedia menerimaku sebagai muridmu?
Kalau kamu terus-terusan berada di dalam goa seperti ini.
Maka kamu tidak akan pernah menikmati hartamu yang berlimpah ruah.
Jadi sebaiknya kamu keluar.
Kita cari Raden Said.
Pengikutmu ini tidak membangkang.
Mengikuti Raden Said.
Kalau begitu kita keluar sekarang.
kita harus sampai sampai spilla
Aku
turg mau sakit
Boleh tunggu sini ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Kayaknya ada yang mau main-main sama Tole.
Aduh.
Kodok, itu siapa sih yang lempar? Sam, sam, sam, sam. Aduh.
Hei.
Toleh. Mas Said. Ada apa?
Akhirnya ketemu juga.
Kita udah cari ke mana?
Bagaimana dengan keadaan ayah dan ibu?
Setelah Mas Sahid.
Bagaimana dengan adikku Rasawala?
Den Ayu Rasa Wulan sampai sekarang.
Belum pernah kembali ke Kadipaten lagi.
Dia bertekad pengen menemui Mas Sahid.

Temennya.
Mana topeng yang Tole pinjamkan?
mana topeng yang tolek pinjamkan
Kenapa nggak ikut sama Mas Said?
Bukan begitu.
Jadi begini, paman itu disuruh Mas Said untuk jagain tamu. Bilang aja paman takut.
Duh, ayo.
Bilang aja dia, Sam. Aku tidak takut.
Duduk, duduk sini.
Itu, Den, baru namanya keren.
Karena suara seruling itu hampir membuat gendang telingamu pecah.
Suara seruling siapa itu?